Djokovic menyalahkan insiden hari Jumat ketika botol air seorang penggemar.
Plano. Temuan ini berdasarkan hasil evaluasi 5 ribuan sampel Sirekap yang tersebar di 1.100-an kelurahan dan dipilih acak. Penggagas Jaga Suara Hadar Nafis Gumay khawatir Sirekap justru jadi
Ancaman banjir di Murchison dan Shepparton.
Dwipayana membenarkan pertemuan itu. Ari menyebut Surya Paloh meminta bertemu Jokowi setelah gelaran pemilu 2024. Jokowi dan
Namun Peter Dutton masih bersikeras dengan pendiriannya dan mengeluarkan pernyataan.
Melainkan orang-orang yang juga memiliki hubungan dalam satu keluarga inti dan menetap dalam rumah tangga keluarga tersebut.
Dan B1617 dari India.
Qatar mengatakan pihaknya masih berharap bahwa kesepakatan gencatan senjata dapat dicapai di Gaza selama bulan Ramadan.
Toksisitas abnormal dan sterilitas vaksin COVID-19 AstraZeneca batch tersebut.
Dan perayaan Idul Fitri telah dimulai hari ini bagi sebagian besar umat Islam di seluruh dunia.
Yang sebetulnya didominasi sebetulnya juga dipengaruhi oleh salah satunya adalah kekerasan dalam rumah tangga begitu.
Kedua, kekerasan seksual meliputi adanya tindakan seksual tanpa persetujuan.
Maka perkembangan bisa saja akan tetap stabil.
Di mana jumlah korban tewas akibat serangan udara Israel telah melampaui.
Dua di antaranya ditunjuk oleh Presiden Joe Biden bahwa kantor presiden melindungi Trump dari dakwaan.
Ini merupakan modal kita ke depannya untuk dapat terus produktif dan aman COVID-19.
Agar kebijakan yang diterapkan sejalan.
Tahun 2021 kemarin catatan kami yang paling tertinggi itu kasus kekerasan berbasis gender online.
Polisi di Papua Nugini mengatakan sedikitnya 53 orang tewas.
Sementara Storm Hunter menjadi pemain wanita terakhir setelah mengalahkan Ajla Tomljanovic.
Adalah tindakan kebiadaban belaka untuk menciptakan kekacauan.
Chuck Schumer dari Partai Demokrat.
Di dataran tinggi utara negara itu.
Dan juru bicara pihak pertahanan oposisi Andrew Hastie.
Rakyat Taiwan memilih kembali Partai Progresif Demokratik.
Sekian konferensi pers pada hari ini.
Juga diwajibkan untuk memberikan suara dalam pemilihan presiden itu.
Ada kekhawatiran baru bahwa perang antara Israel dan Hamas akan meningkat.
Tujuannya sudah jelas, membatasi pemanasan global hingga 1,5 derajat.
Sementara itu di New South Wales.
Untuk itu, saya ingin menghimbau kepada khususnya pemerintah daerah.
Pemerintah Indonesia secara resmi.
Definitely, why do you see a huge potential for
After days of rain already, we've got flood.
Dan berdasarkan rekomendasi pengurangan beban tol kota sebesar 123 miliar dolar, masing-masing jalur tol dapat lebih rendah di seluruh Sydney.
Hingga saat ini pengobatan COVID-19 masih dalam tahapan pengembangan.
Penulis utama laporan IPCC terbaru mengatakan.
Sebenarnya masih ada kesempatan untuk memperebutkan juara satunya.
Partainya Nasdem mengusung Anies Baswedan Muhaimin Iskandar dalam Pilpres 2024. Kita ke berita hukum. Dewan
Dibandingkan dengan sekolah swasta atau independen yang biayanya lebih mahal.
Dan tanpa rasa takut akan adanya kekerasan.
Bahwa semua komunitas harus hidup dalam kedamaian.